Halo, selamat malam, Anda kembali di CNN Indonesia Update.
Ribuan guru honorer Kabupaten Purwakarta, Jawa Barat.
Berunjuk rasa menolak keputusan Menteri Pan-RB.
Yang menyulitkan mereka untuk menjadi PNS.
Pengunjuk rasa juga menuntut agar penerimaan CPNS di tahun ini.
Diprioritaskan bagi tenaga honorer yang sudah puluhan tahun mengabdi.
Aksi demo dilakukan ribuan tenaga honorer.
Aksi ini dilakukan dengan long march.
Dari halaman kampus UPI Purwakarta.
Hingga di pusat taman kota di area Situ Bulet, Purwakarta, Sabtu pagi.
Unjuk rasa dilakukan untuk menolak Peraturan Menteri Pan RB tahun 2018.
Tentang syarat dan formasi penerimaan CPNS tahun 2018.
Peraturan menteri itu dirasa kurang adil.
Bagi tenaga honorer yang telah puluhan tahun mengabdi.
Regulasinya itu ada pembatasan usia.

Nah, sedangkan teman-teman yang sudah mengabdi ini.
Ada juga yang lebih dari 35 tahun.
Mereka sudah berpuluh-puluh tahun mengabdi.
Nah, bagaimana kesempatannya?
Sudah mengabdi demikian panjang.
Ketika ada rekrutmen, mereka kena regulasi.
Tidak bisa jadi PNS.
Oleh karena itu ya kami.
Maka dari semuanya.
Anggap bahwa regulasi silakan.
Kita untuk merevisi.
Permenpran 3637 2018.
Didahulukan untuk diangkat.
Untuk sekarang kan.
Yang umum itu.
Pengen kita yang prioritaskan.
Soalnya kita udah mengabdi, udah lama.
Udah lebih dari 10 tahun lebih.
Kabupaten Purwakarta memiliki lebih dari
Yang belum diangkat.
Pengunjuk rasa mendesak.
Agar tenaga honorer lebih diprioritaskan.
Dalam penerimaan CPNS tahun ini.
Dan demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia Prime News.
Akan kembali usai jeda berikut.
Terima kasih atas kebersamaan Anda.